Pasar Rawamangun, Jakarta Timur kembali dibuka pada Senin pagi.
Sebelumnya pasar ini ditutup selama 3 hari untuk disemprot disinfektan karena ada pedagang yang positif COVID-19.
Kegiatan jual beli di Pasar Rawamangun sudah kembali berjalan.
Sejak Senin dini hari, pedagang dan pembeli sudah terlihat di kawasan pasar.
Mayoritas pengunjung pasar sudah menggunakan masker selama berada di kawasan ini.
Disediakan pula wastafel untuk cuci tangan di depan pintu masuk utama.
Selain itu, pengukuran suhu tubuh juga dilakukan pengelola kepada setiap orang yang masuk ke kawasan pasar.
Sebenarnya gini, untuk Rawamangun apa pun udah dilakukan dengan struktur peraturan dari PD Pasar Jaya.
Setelah itu dijalankan. Cuma emang mungkin ada musibah aja.
Sekarang gini, dari awal pun untuk Pasar Rawamangun, setiap pedagang atau pengunjung yang masuk pasar harus memakai masker.
Cuci tangan dulu, terus dites termometer.
Para pedagang bersyukur sudah mulai kembali ke pasar.
Mereka berharap pandemi bisa segera selesai agar bisa beraktivitas seperti biasa lagi.
Ya pokoknya intinya ke depannya saya lebih hati-hati lagi.
Pokoknya jangan ada masalah lagi lah di pasar ini.
Jangan sampai kayak begini lagi gitu.
Kayak kemarin-kemarin kan ditutup 3 hari kan.
Pada kaget juga kan pedagang yang lain gitu.
Pada aneh juga gitu kan.
Ini musibah.
Virus ini cepat berlalu.
Ibu-ibu bisa belanja gitu loh.
Yang percaya aja, yang penting protokol kesehatan diperhatikan.
Sebelumnya, tes massal COVID-19 dilakukan di Pasar Rawamangun pada 12 Juni lalu dan ditemukan satu orang positif.
Menindaklanjuti hal tersebut, Pasar Rawamangun ditutup selama 3 hari sejak 26 Juni untuk penyemprotan cairan disinfektan ke seluruh sudut pasar.
Untuk mengurangi potensi penyebaran COVID-19,
Jam operasional pasar dibatasi. Pasar Rawamangun dibuka setiap hari mulai pukul

Siva Maulida, Dwi Prastio, Jakarta.